Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Salam Pancasila. Merdeka! Merdeka! Merdeka!
Yang saya hormati Presiden kelima Republik Indonesia,
Sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan.
Ibu Profesor Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua DPR RI, Ibu Puan Maharani.
Yang saya hormati Pak Sekjen beserta seluruh jajaran DPP, DPD, DPC,
Serta fraksi yang hadir pada sore hari ini.
Dan seluruh keluarga besar PDI Perjuangan yang saya hormati.
Dan yang saya hormati para menteri.
Kabinet Indonesia Maju yang tidak bisa saya sebut satu persatu.
Yang saya hormati para ketua umum partai, P3, Pak Mardiono,
Partai Hanura, Pak Usman Sabtaodang, beliau ini sering ngadep saya.
Pak Hary Tanoesoedibjo, Perindo, Bapak Ibu sekalian, hadirin dan undangan yang berbahagia.
Di Rakernas keempat PDI Perjuangan saat ini sangat relevan dengan keadaan yang kita hadapi.
Yang bukan sesuatu yang sangat gampang, tapi betul-betul sesuatu yang tidak mudah untuk diselesaikan.
Karena ini menyangkut ancaman perubahan iklim.
Nyata dan sangat.
Kita rasakan dalam kehidupan kita sehari-hari saat ini.
Kenaikan suhu bumi, kekeringan di mana-mana, kemarau panjang.
Sehingga menyebabkan gagal tanam, menyebabkan gagal panen.
Dan super El Nino yang ada di 7 provinsi.
Di negara kita juga mempengaruhi pasokan pangan kepada rakyat kita Indonesia.
Plus ditambah yang kedua, yang pertama ancaman perubahan iklim.
Yang kedua juga yang berkaitan dengan geopolitik dunia.
Yang juga berpengaruh pada pasokan pangan. Perang.
Di Ukraina, kelihatannya perang di sana jauh dari kita.
Tapi ternyata gandum yang tadi disampaikan oleh Ibu Mega.
Gandum kita impor gandum itu 11 juta ton.
Dan hampir 30% itu berasal dari Ukraina dan Rusia.
Karena di sana memang produsen gandum terbesar dunia.
Saat saya bertemu dengan Presiden Zelensky,
Beliau menyampaikan pada saya.
Ada stok 77 juta ton berhenti di Ukraina karena perang.
Begitu saya masuk ke Rusia.
Saya bertemu dengan Presiden Putin.
Beliau juga cerita, di Rusia ada 130 juta ton gandum yang berhenti.
Tidak bisa diekspor karena keamanan laut.
Artinya total dari dua negara itu yang tidak bisa keluar gandumnya 207 juta ton.
Sehingga yang terjadi adalah di Afrika, di Asia, maupun di Eropa sendiri,
Kekurangan pangan itu betul-betul nyata dan terjadi.
Harga yang naik secara drastis.
Dan bahkan kemarin saya membaca di sebuah berita.
Di satu negara maju di Eropa.
Anak-anak sekolah banyak yang sudah tidak sarapan pagi.
Yang biasanya sarapan pagi, sekarang ini sudah tidak sarapan pagi.
Kekurangan bahan pangan.
Yang ketiga yang sekarang terjadi.
Menyebabkan pangan semakin naik.
Negara sekarang ini sudah tidak mengekspor pangan.
Bahkan tadi pagi saya baca lagi.
Bukan 19 lagi, tapi 22 negara sekarang ini sudah tidak mau mengekspor bahan pangannya.
Termasuk di dalamnya adalah beras.
Ada Uganda, Rusia, India, Bangladesh, Pakistan, dan Myanmar terakhir juga akan masuk lagi tidak mengekspor bahan pangannya.
Betapa nanti kalau ini diterus-teruskan.
Ini akan semua harga bahan pokok pangan semuanya akan naik.
Sehingga sekali lagi, saya sangat setuju.
Apa yang tadi disampaikan oleh Ibu Ketua Umum.
Dan lebih setuju lagi apa yang disampaikan.
Pak Ganjar Pranowo.
Tadi saya bisik-bisik ke beliau.
Pak, nanti habis dilantik.
Besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan.
Enggak usah lama-lama.
Perencanaannya disiapkan sekarang.
Begitu dilantik besok langsung masuk ke.
Kerja kedaulatan pangan.
Betul-betul kita miliki.
Ngeri sekali kalau melihat cerita.
Semua negara sekarang.
Mengirim semuanya, tidak ekspor pangannya.
Gandum sudah, beras sudah, gula sudah, semuanya ngerem semuanya. Oleh sebab itu,
Tahun ke depan, 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan memang visi taktis itu harus kita miliki.
Bukan visi misi yang terlalu bagus di awang-awang.
Dan saya yakin Pak Ganjar mampu menyelesaikan ini.
Kita tahu penduduk kita sudah 278 juta. Penduduk kita saat ini sudah 278 juta.
Dunia juga sudah lebih dari
Miliar penduduk dunia.
Dan akan terus bertambah.
Di tahun 2030 diperkirakan sudah mencapai
Karena pertumbuhan penduduk kita 1,25% kenaikannya per tahun.
Artinya sekali lagi, pangan menjadi kunci.
Suci.
Seperti yang disampaikan oleh Bung Karno.
Pangan merupakan mati hidupnya suatu bangsa.
Itu betul sekali.
Beliau sudah melihat kejadian yang sekarang ini kita alami.
Sekali lagi, 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan,
plan yang harus kita lakukan yang harus kita lakukan yang harus kita lakukan
Miliki. Plan.
Yang detail, rencana yang detail itu harus kita miliki.
Sehingga jelas berapa waduk yang harus kita siapkan.
Berapa embung yang harus kita siapkan.
Berapa kilometer irigasi yang harus kita siapkan.
Rencana detail itu ada.
Dan kapan itu bisa kita selesaikan?
Karena waduk kita mungkin sampai tahun depan baru akan tambah.
Total waduk kita kurang lebih nanti plus 230.
Berarti kurang lebih 300-an waduk.
Masih sangat kecil sekali.
Kalau dibandingkan dengan Korea.
China, belum ada 10 persennya kita.
Artinya masih perlu kerja keras untuk
Menyelesaikan infrastruktur yang berkaitan dengan pangan yang kita miliki.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Berkenan tetap ada di tempat, Pak, karena kita mau melanjutkan acara. Dan.